I Gede Aryastina alias Jerinx dituntut hukuman 3 tahun penjara dan denda 10 juta rupiah.
Dalam kasus unggahannya tentang ID kacung WHO.
Jerinx menanggapi tuntutan tersebut dengan meluapkan kekesalannya usai sidang.
Sidang kasus pernyataan di medsos bahwa Ikatan Dokter Indonesia kacung Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Dengan terdakwa musikus I Gede Aryastina alias Jerinx kembali digelar di Pengadilan Negeri Denpasar, Bali pada Selasa siang.
Dalam sidang dengan agenda tuntutan jaksa penuntut umum ini, Jerinx dituntut hukuman 3 tahun penjara.
Dan denda 10 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Usai sidang, Jerinx mengatakan tuntutan JPU menurutnya syarat dengan pesanan.
Jerinx mengatakan dari hasil persidangan sebelumnya, IDI Pusat maupun IDI Bali menyebut tidak ingin memenjarakannya.
Datang kalian ke sidang.
Indonesia ini terlalu sering bersembunyi di balik kemasan.
Dikit-dikit menilai orang dari kemasan, dikit-dikit dari menilai orang dari kata-kata, tidak pernah mendalami substansi.